Saatnya kita simak situasi terkini arus lalu lintas di Jakarta dan sekitarnya bersama
Waze, saya punya sejumlah titik kemacetan yang muncul di notifikasi Waze saya. Salah satunya
Adalah di Jalan Joglo Raya Jakarta Barat. Ini terlihat dari arah Jakarta Barat menuju ke
Tengah kota Jakarta, kecepatan rata-ratanya hanya 4 km per jam. Di sini jika Anda menempuh jarak 1,1 km.
Km ditempuh dengan waktu 17 menit. Kita bergerak lagi ke dalam tol Halim Perdana Kusuma.
Ini adalah tol dari arah Bekasi menuju ke arah tengah kota Jakarta. Ini juga ada kemacetan yang cukup.
Panjang dengan kecepatan rata-rata sekitar 10 km per jam. Kemudian kita bergerak lagi. Ini adalah
Gambaran rute dari Halim Perdana Kusuma Jakarta menuju ke tengah kota Jakarta, tepatnya di
Bundaran Hotel Indonesia dari aplikasi Waze saya terlihat disarankan kita jika ingin bepergian.
Dari Halim menuju ke Bundaran Hotel Indonesia ini melalui flyover Profesor Dr. Hamka Jakarta.
Selatan dan dengan jarak 14,6 km ditempuh dengan waktu 45 menit. Kita bergeser lagi ke tengah kota.
Jakarta, ini adalah lokasi titik kemacetan yang ada di dekat dengan Semanggi Interchange atau Simpang Susun Semanggi.
Ini ada kemacetan di dalam tol dalam kota, Tol Semanggi Kuningan, ini kecepatan rata-rata sekitar
Km per jam. Ini salah satu titik kemacetan yang setiap hari ada di sana. Dan yang terakhir,
Ini adalah suasana terbaru di Bundaran Hotel Indonesia dan juga di Jalan MH Thamrin pagi hari.
Ini masih ramai lancar. Demikian informasi arus lalu lintas bersama Waze. Jangan lupa ikuti.
Informasi terkini lalu lintas dengan bergabung bersama komunitas Waze CNN Indonesia.
Kita berbicara kemacetan, pemerintah terus berupaya ya dengan untuk menghindari kemacetan. Salah satunya
Membangun sejumlah jalan tol gitu agar menghindari informasi kemacetan. Tapi kita simak informasi.
Berikut ini, ternyata kehadiran tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu ini memang
Difungsikan sebagai penanggulangan masalah kemacetan, salah satunya di Jakarta Timur. Namun,
Setelah dioperasikannya gerbang tol Pondok Kelapa hingga pintu keluar tol Kebonanas, justru muncul.
Keluhan pengendara mengenai macetnya Jalan DI Panjaitan di Jakarta Timur. Dan langsung
Saja untuk mengetahui informasi terkini di sana terkait dengan kemacetan yang terjadi di pintu
Keluar tol Kebonanas, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama. Selamat
Pagi, Dika, bagaimana kondisi di pintu keluar tol Kebon Nanas pada pagi hari ini? Apakah kemacetan sudah
Lihat? Ya, selamat pagi Dea dan Alfian. Betul sekali, kawasan DI Panjaitan.
Di pintu tol Kebonanas.
Yang merupakan pintu tol Becakayu.
Ini menjadi salah satu titik.
Kemacetan baru di kawasan Jakarta.
Timur. Dan kemacetan ini
Memang sudah tampak sejak
Pagi hari tadi meskipun.
Tidak terlihat ada.
Kepadatan yang begitu parah karena kendaraan.
Masih bisa melaju meskipun dengan kecepatan.
Di bawah 20 km per jam.
Salah satu biang dari kemacetan di kawasan ini.
Pintu tol Becakayu.
Yang berada di kawasan Kebon Nanas ini.
Yang langsung masuk ke kawasan.
Jalur arteri di DI Panjaitan.
Yang hanya memiliki satu.
Lajur saja. Dan titik ini.
Juga adalah titik pertemuan kendaraan.
Dari arah DI Panjaitan.
Dengan kendaraan yang akan mengarah ke kawasan.
Jalan Ahmad Yani. Dan tak jauh
Dari pintu tol ini yang ada di samping.
Kanan saya juga terdapat.
Putaran balik atau U-turn.
Yang juga menjadi salah satu faktor.
Penambah kemacetan di
Memang kemacetan terjadi.
Setelah pintu tol Kebonanas.
Dari tol Becakayu yang beroperasi.
Sejak bulan pertengahan.
Oktober lalu sudah mulai dioperasikan.
Tampak menumpuk di kawasan ini.
Di jam-jam tertentu pada pagi hari.
Ataupun juga pada sore hari.
Biasanya memang kemacetan terjadi lebih parah.
Dibandingkan dengan hari ini karena.
Tampaknya pada pagi hari ini.
Kendaraan masih bisa.
Melaju dari kawasan.
Dari arah Uki Cililitan ataupun
Dari arah Cawang yang akan menuju ke DI Panjaitan.
Ataupun juga ke kawasan.
Cempaka Putih tadi.
Ke titik ini dibutuhkan waktu sekitar
Menit itu artinya.
Kendaraan masih bisa melaju meskipun.
Tidak dengan kecepatan yang
Munculnya atau simpul-simpul.
Kemacetan baru di kawasan DI Panjaitan ini.
Apakah mungkin sebagai akibat bahwa
Orang akhirnya dari Bekasi menuju ke Jakarta.
Mengalihkan dari tol Cikampek.
Beralih ke tol Becakayu ini sehingga muncul lagi.
Kemacetan baru di kawasan DI Panjaitan ini?
Iya, betul sekali Alfian.
Karena memang salah satu tujuan.
Dibangunnya tol Becakayu.
Sepanjang 26 km, tetapi baru
Setengahnya yang beroperasi mulai dari kawasan.
Pondok Kelapa sampai ke Kebon Nanas ini adalah.
Arah Bekasi yang menuju ke arah Jakarta.
Yang biasanya hanya melalui.
Tol Jakarta Cikampek saja.
Tetapi juga ini bisa menjadi alternatif.
Sehingga juga cukup banyak kendaraan.
Yang beralih ke kawasan tol Becakayu.
Dan sebenarnya kemacetan ini juga terjadi karena
Memang di titik ini.
Adalah titik yang cukup padat.
Kendaraan dari arah Cililitan yang akan menuju ke Cempaka Putih.
Melaju melalui jalur ini.
Sebelum adanya tol Becakayu memang ada dua lajur.
Di kawasan ini yang bisa dilalui.
Tetapi ketika pembangunan sudah mulai dilakukan.
Dan tol Becakayu di kawasan Kebon Nanas ini sudah mulai beroperasi.
Ada satu lajur yang terpotong, itu artinya hanya bisa dilalui oleh satu.
Lajur kendaraan saja.
Jadi kendaraan dari arah Cililitan ataupun juga dari arah Uki.
Dan juga Cawang yang akan menuju ke Cempaka Putih.
Melalui DI Panjaitan ini.
Harus melalui kawasan yang cukup padat, ditambah lagi.
Ada exit tol yang langsung masuk ke jalan arteri.
Sejumlah pengendara memang sempat mengeluhkan.
Mengapa pintu tol ini langsung dibelokkan begitu.
Ke jalur arteri yang hanya satu lajur saja.
Dan kami masih menunggu penjelasan dari pihak Waskita Karya.
Yang menjadi kontraktor dari pembangunan tol Becakayu. Dan tampak pada pagi hari ini juga saya belum melihat adanya petugas kepolisian yang biasanya kalau saya sering lewat ke kawasan ini biasanya sudah ada tampak di kawasan ini untuk melakukan pengaturan arus lalu lintas. Pada pagi hari ini saya belum melihat ada satupun petugas kepolisian di titik kemacetan atau yang berada di kawasan exit tol Kebon Nanas Becakayu ini. Alfian, Dea. Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama melaporkan langsung dari exit tol Kebon Nanas, Jakarta Timur. Ya, walaupun ada keluhan, kemudian juga ada kemacetan pagi ini.